Titip gado-gadonya. Iya, gue jagain gado-gadonya.
Emang masih kepedesan, Be?
Surti tambahin ya air putihnya.
Kagak usah dah.
Kalau kopi boleh dah.
Air putih, Pak Haji.
Iya, air putih mah gratis.
Emang kenapa? Pesen jangan yang gratis dong. Pesen yang
Bayar kopi, kopi susu, teh manis. Air putih dulu, Pak Haji.
Taruh aja situ.
Emak di kamar, Bang, pusing.
Abang jalan ya. Sekalian mau ketemu Bang Somad dulu.
Lupa sih. Biarin dah, ntar tanya di sono.
Mari Bang Ojak.
Senyum itu kan ibadah, Pok. Betul?
Neng Alia udah pulang.
Engkong mau ke mana?
Tempat mancingnya isinya ikan kecil semua.
Kagak, ada ikan gedenya juga.
Kong jarang bawa ikan yang gedenya. Udah sono, ganti baju, terus makan. Iya. Alia pinter pisan ya.

Assalamualaikum, Mbak Surti.
Alhamdulillah, Pak Haji.
Nggih, mau ketemu Babe?
Iya, Mbak Surti, ada babehnya.
Ada, mau dipanggilin.
Tapi sebentar, Surti menyelesaikan pesanan dulu.
Gak usah, gue panggil sendiri.
Nih, duduk dah.
Mancing yuk.
Ah, bilang aja lu lagi mikirin si Mae.
Siapa yang nuduh?
Lu mikirin si Maya kagak?
Tapi kagak segitunya juga kali.
Kas, lu udah tahu hasilnya?
Sejak lo ganti jualan.
Belum ada sebulan, Det.
Belum gue hitung.
Tapi kalau menurut saya, Mat, es cendol situ.
Lebih laku daripada kue apek.
Es cendol dua ya dibungkus.
Bener juga, Ndro.
Bikinin kopi dua.
Nah.
Gua kagak enak, Rod.
Ngomongnya, ada mantu gua.
Gua lagi mikirin.
Pakai cara apa lagi?
Gue supaya bisa ngedeketin si Mae.
Ngomong begitu doang pakai nyuruh masuk mantu lu.
Biarin aja, ngapa lu yang sewot?
Ngasih ide kagak, ngajak ribut doang lu.
Cuma seronde, kalahnya di pinggiring.
Bukan kagak mau kasih ide.
Gua aja lagi garing.
Bagaimana kalau Babe
Ngasih gado-gadonya Mbak Surti.
Yang lain juga gue masih mampu deh.
Bukan masalah harganya.
Kalau Babeh ngasih gado-gado dari Mbak Surti.
Airnya belum mendidih.
Tinggalin aja, Sur.
Zaman sekarang ini kok aneh-aneh aja ya.
Kan nggak semua hal harus diikutin.
Istri lu masih ngotot pengen ikut senam, Bro.
Senam zebra ya?
Buat siapa, Be?
Terus kopinya jadi, Be?
Kompak lu berdua.
Anterin gua ke rumah si Mai.
Gue yang duluan ya ajak mancing.
Mancing mantaran aja dah.
Penting buat siapa?
Buat gua kagak.
Saya teh udah diajak duluan sama Pak Haji.
Jadi lo belain si Murad?
Bukan ngebelain atuh be.
Gue jalan sendiri.